Kan kalau penggunaan sistem online itu kan teknologi ya, sebenarnya kan nggak masalah.
Jadi taksi biasa juga bisa menggunakan itu, mau Uber taksi, mau apa dan sebagainya.
Hanya semua kendaraan umum itu harus didaftarkan.
Satu, ini untuk keamanan penumpang sendiri.
Yang kedua itu harus dikir.
Bentuk kirnya bagaimana, sudah ada standarnya, ya, ini untuk keselamatan.
Dan saya juga terakhir saya menghimbau Organda untuk mewadahi.
Jadi mewadahi semua Uber taksi atau apa, Grab taksi dipanggil untuk bicara.